Tapi masa Ubed nggak boleh pengen punya istri cantik?
Anggap aja itu cita cita.
Kan kata pepatah bilang begini.
Gantungkan cita-citamu setinggi langit.
Kasih dukungan ke Ubed buat menggapainya.
Jangan setinggi langit.
Jangan terlalu tinggi.
Kalau Setinggi Langit mah.
Jangankan buat ngegapainya.
Ngegantunginnya aja susah.
Kemarin itu aneh, Mak.
Janjian mau ketemu.
Eh, tahu-tahu Dija dateng.
Terus Dewi, terus Rosa.
Anehnya di mana?
Itu kan perempuan-perempuan yang pernah Ubed suka.
Tapi semuanya bikin Ubed bertepuk sebelah tangan.
Itu mah perasaan kamu aja.
Beneran udah sarapan?
Gak mau odading?
Saya mau cerita soal mantan.
Dia sudah ada pria lain.
Kalau bos saeb sudah ada wanita lain?
Saya merasa pertanyaan kamu itu kode.
Saya itu sebenarnya udah mau insap.
Udah beli peci.
Memangnya kalau mau insap itu harus beli peci?
Tapi biar cocok aja.
Sama orang yang udah bikin saya punya semangat buat insap.
Dia kan pakai kerudung.
Dia yang dulunya sama seperti kita.
Saya cuma tahu nama.
Tahu dari cerita bos saeb.
Belum pernah ketemu.
Baru suka atau udah jadi?
Ah, kayak pengajuan kredit aja.
Ih, si emak.
Apa-apa juga harus ada prosesnya dulu.
Gak ujuk ujuk jadi.
Nggak ujug ujug gagal juga.
Ih, si emak.
Kenapa nggak ngedukung Ubed?
Bukannya nggak ngedukung.
Kamu sendiri yang cerita.
Masa harus sampai yang keempat?
Ya enggak atuh.
Makanya kamu harus belajar dari pengalaman.
Pengalaman itu kan guru yang terbaik.
Jangan mengulang ulang kesalahan.
Kalau Ubed suka L.
Tapi itu salah.
Pokoknya mah dia cocok buat Ubed.
Kamu cocok nggak buat dia?
Dulu waktu saya masih kerja kantor.
Istri saya masih cinta.
Begitu saya coba bisnis dan terus bangkrut.
Cinta istri saya sepertinya ikut ikutan bangkrut.
Intinya, istri saya minta pisah karena masalah ekonomi.
Saya dianggap sudah tidak mampu lagi menghidupi keluarga.
Tapi nggak harus gitu juga.
Bukan materialistis, Bos.
Emak aja yang sekolahnya cuma SMP tahu apa itu realistis.
Masa kamu yang SMA enggak?
Tapi masa Ubed nggak boleh pengen punya istri cantik?
Kan kata pepatah bilang begini.
Gantungkan cita-citamu setinggi langit.
Kasih dukungan ke Ubed buat menggapainya.
Jangan setinggi langit.
Setinggi langit-langit aja.
Jangan terlalu tinggi.
Kalau Setinggi Langit mah.
Jangankan buat ngegapainya.
Ngegantunginnya aja susah.
Usah.
Mungkin cita cita saya terlalu tinggi.
Mau jadi orang baik.
Mau punya kerjaan yang baik.
Terus punya istri cantik.
Tapi ya memang begitu.
Andaikan dia kelak benar-benar menjadi milikku.
Saya tadi mengaminkan doa kamu.
Supaya doa kamu terkabul.
Bagus kalau gitu mah.
Saya tadi emosi.
Terlalu terbawa perasaan yang begitu mendalam.
Ubed mau siap siap jualan.
Yang bikin berat perpisahan itu bukan istri.
Anak bos berapa?
Laki atau perempuan?
Berarti mantan istri bos cantik.
Sekarang kita masih ikut bos Saeb.
Masih jadi copet.
Suatu saat kita seperti Indonesia bisa merdeka.
Berarti kita harus berjuang.
Berjuangnya harus gimana ya?
Kan gak mungkin.
Kita bawa bambu runcing terus nyerang bos Saeb.
Saya juga nggak tahu kita berjuangnya harus gimana.
Mau ngajak sarapan.
Sebelah kantor pos.
Saya sama Deden.
Yaudah, ajak aja.
Saya ke sana sekarang.
Putri ngajak sarapan.
Rezeki mah datangnya dari mana aja ya.
Hari ini mau nganter lamaran kerja ke mana?
Lamaran ke berapa tempat? Banyak. Banyaknya masih.

Udah sampai.
Jualan kerudung?
Gimana? Udah kamu pikir-pikir?
Kayaknya aku gak bakat jualan.
Terus bakat kamu apa? Nyopet?
Terus kamu mau nyopet lagi?
Buku tobat yang aku kasih buat kamu udah kamu baca?
Segitu mah gak tebel kali.
Buat aku sih tebel.
Ah, alasan emang kamu gak mau tobat aja kali.
Bukan gak mau tobat, gak mau baca buku.
Gak tau ah.